Banjir lahar dari Gunung Semeru menerjang sejumlah daerah aliran sungai di Lumajang, Jawa Timur.
Kepada kami sore, banjir lahar tersebut terjadi setelah kawasan Gunung Semeru diguyur hujan dengan intensitas tinggi.
Material vulkanik Gunung Semeru terbawa banjir lahar yang terjadi setelah kawasan Gunung Semeru diguyur hujan dengan intensitas tinggi.
Lahar dari Gunung Semeru ini menerjang aliran Sungai Besuk Lanang, Desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang pada Kamis sore.
Akibat banjir lahar ini, jalur alternatif antar Kabupaten Lumajang Malang terputus.
Hingga kini status Gunung Semeru masih berada di level 3 atau siaga.
Warga sini sudah aman semua. Yang terdampak cuma aliran jalan untuk arah Lumajang Malang tertutup total karena jalannya sudah rusak, Pak.
Dan untuk proses perbaikan akan segera dilaksanakan supaya pengendara bisa nyebrang kembali. Begitu.